Ketua Komisi Perlindungan Anak Indonesia mendatangi Badan Reserse Kriminal Polri untuk berkoordinasi terkait kasus pemerkosaan pelajar berusia 14 tahun oleh 14 pemuda di Rejang Lebong, Bengkulu.
Ketua Komisi Perlindungan Anak Indonesia, Asrorun Niam Soleh menyayangkan hukuman bagi para pelaku yang ia anggap masih terlalu ringan.
KPI juga menuntut ada tindakan preventif dengan melarang tegas peredaran minuman keras yang memicu pemerkosaan dan pembunuhan itu.